Inilah detik-detik saat petugas dari Satgas Pos Terpadu Sumedang.
Mencegat sepasang lansia yang kedapatan tengah berjalan kaki.
Di pinggir tol kawasan Karapyak, Sumedang Utara, Jawa Barat, Selasa sore.
Belakangan diketahui pasangan lansia ini tersesat masuk ke tol.
Saat akan kembali ke rumah usai menjenguk anak cucunya di Jatihurip.
Yang tak jauh dari pintu tol.
Kedua lansia ini langsung diantarkan oleh petugas pulang ke rumahnya di Kecamatan Rancakalong.
Tadi beliau itu masuk ke arah gerbang tol.
Yang kebetulan gerbang tol kan diperuntukkan hanya untuk roda 4 dan roda 6 dan sebagainya.
Kedua orang tua tersebut untuk diarahkan pulang ke rumahnya.